Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang melakukan konsolidasi dengan kader Partai Hanura di Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat.
Pria yang akrab disapa Oso ini yakin Kabupaten Sambas merupakan daerah potensial suara bagi Hanura dalam pemilu legislatif tahun depan.
Jelang pemilu 2024, Ketua Umum Partai Hati Nurani Rakyat atau Hanura, Oesman Sapta Odang, terus merapatkan barisan dan memperkuat soliditas partai dengan mengunjungi kader dan caleg Hanura di Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat.
Dalam konsolidasi tersebut, Oso optimistis Kabupaten Sambas bisa menjadi potensi lumbung suara bagi Hanura untuk mendapatkan jatah kursi DPR RI.
Dalam acara ini, Partai Hanura mendapatkan anggota baru, yakni Fahrur Rofi, yang juga Wakil Bupati Sambas.
Fahrur menilai Partai Hanura memiliki pondasi kuat. Sosok kepemimpinan Oesman Sapta Odang yang kuat menjadi alasan Fahrur bergabung. Pak Oesman Sapta ya, itu menjadi salah satu alasan kenapa kita jatuh memutuskan untuk ikut ya. Berikutnya memang Hanura ini punya fondasi yang kuat juga sebenarnya di Kabupaten Sambas ya.
ketua umum partai hati nurani rakyat atau hanura usman sabtaudang terus merapatkan jatah kursi dpr ri
Burhanuddin Rasyid juga bergabung di Partai Hanura. Ketua Umum Hanura pun menerima dengan hangat keduanya sebagai bagian dari keluarga besar Partai Hanura.